Kamu pergi. GR banget, siapa yang mau baik-baik sama kamu, siapa? Masa GR gitu deh. Sekarang kamu makan nasinya, ya.
Bayar dulu nasinya baru pergi. Sian abang itu. Tapi aku kan nggak bawa uang. Aku pakai duit kamu dulu.
Aja ya. Tadi katanya nggak mau ngerepotin kan? Terus minjem uang orang gitu. Bagus banget. Iya. Ya udah kalau gitu aku mulai besok aja deh nggak.
Ngerepotin kamunya ya. Ya udah, kalau gitu makannya mulai besok aja. Gimana?
Kenapa sih jahat banget sama aku? Ya udah deh. Ini kita mendingan makan satu piring berdua.
Ya, setengah-setengah nih. Jadi kamu segini, aku segini. Mau nggak? Sendoknya cuma
Ya udah, minta abang aja.
Minta sendok satu lagi.
Makasih, Bang.
Kok banyakan kamu sih?
Lapar, Nara.
Yang bayar siapa?
Kamu jangan sampai disakitin lagi sama Jody.
Karena kamu terlalu baik buat cowok kayak dia.
Eh, anak perempuan itu makannya nggak boleh.
Belepotan begini.
Ya, harus rapi dong, beretika, tata krama gitu loh.
Ini Lucy juga butuh tisu.
Yuk.
Coba aku ketemu sama kamu dulu sebelum katanya.
Mungkin aku yang jadi cewek paling beruntung karena punya pacar sebaik kamu.
Dulu. Aku yang menjebak Nara dan Winona di hotel itu. Kamu yang jebak Nara dan Winona di hotel itu? Kamu yang benar, Jody. Iya. Kok bisa? Kok bisa seperti itu, sayang? Kan.
Mama sama aja sama papa pikirannya. Udah deh, aku pergi aja deh. Aku nggak mau bikin mama sama papa susah.
Alhamdulillah, Jody ternyata udah nggak cinta lagi sama Winona. Buktinya dia sampai tega menjebak.
Winona supaya masuk TV sama Nara. Sayang, Jody, udah deh.
Kamu jangan aneh-aneh. Kamu ke mana sih? Sayang, Mama ngerti banget sama perasaan kamu.
Pastikan kamu ngelakuin itu semua karena kamu lagi emosi. Makanya kamu berani berbuat seperti
Itu sampai mencemarkan nama baiknya Winona. Udah, nggak apa-apa. Biar nanti Mama yang ngomong sama Papa. Ya. Aduh.
Ini beda, Ma. Papa itu nggak sepikiran sama Mama. Udah deh, aku pergi aja.
kan barusan mama udah bilang nanti mama yang jelasin sama papa kamu
Udah, pergi aja. Sayang, sayang, enggak, sayang, enggak. Kan barusan Mama udah bilang nanti Mama yang jelasin sama papa kamu. Pasti papa oke kok.
Wah, nggak usah deh, biar aja deh.
Kalau aku pergi kan mama sama papa bisa ngangkat Nara jadi anaknya.
Udah lah, udah.
Kamu itu anak mama dan papa satu-satunya.
Nggak ada lagi anak lain, cuma kamu satu-satunya.
Aduh, emang paling tahu perasaan anaknya.
Kamu itu anak emasnya Mama.
Sekarang kamu istirahat dulu, ya.
Nggak usah, Ma.
Ke mana ya aku harus pergi?
Suami aku nggak nyusulin aku lagi.
Dia malah nyuekin aku.
Tahu gitu kan aku pergi aja ke rumah saudara aku di Bogor.
Mendingan juga aku numpang aja deh di rumah Pak Haji Rido.
Mudah-mudahan dia mau rumahnya ditumpangi sama aku.
Sebenarnya ada apa sih?
Nona kan selalu bikin masalah.
Pertama, aku sekarang udah dipecat dari rumah sakit.
Tania, kamu dipecat?
Tolong jangan lupa ya, panggil aku Neng.
Ya, gara-gara Nona aku sekarang udah dipecat.
Tapi yang paling aku nggak percaya,
Kan kemarin-kemarin Jody sama Nona, ya mereka kan sering berantem.
Jody kesal. Dan ternyata Jody yang menjebak Nona dan Nara di hotel itu.
Apa? Jadi ternyata Jody yang menjebak Nona dan Nara.
Den Jody bisa jadi begitu ya?
Ya, Nona kan selalu sibuk sendiri dan dia juga belum benar-benar putusin si Jody.
Tapi mempergunakan Nara untuk manasin si Jody.
Jadi akhirnya Jody kesel dan kayaknya ingin balas dendam.
Tapi masa Jody sampai gelap mata seperti itu ya?
Kasihan sekali Neng Nona.
Tapi ya ini yang salah Den Jody lah.
Neng Nona tidak bersalah.
Neng Nona itu benar-benar sudah putus dan tidak mau ketemu dengan Den Jody lagi.
Pak, kan Nona agak lemah kalau lihat uang.
Jadi dia belum benar-benar putusin si Jody sebelum dia dapat penggantinya yang lebih kaya.
Tapi menurut Om, Nona itu anaknya nggak gitu.
Dia anak yang baik kok.
Ini kenapa sih semua orang sibuk ngebelain si Nona?
Pak Maman, Om, aku masuk dulu ya.
Ih, kok kamu ada di sini sih?
Kok kamu juga ada di sini sih?